Untung aja gue udah nyampe.
Lama banget sih kamu.
Bisa kerja nggak?
Mau dipecat kamu?
Tapi Ibu Dewi, kondisi Ibu.
Kalau bisa saya pulangnya sekarang juga.
Ibu harus selesaikan pengobatannya dulu.
Karena saya khawatir akan terjadi sesuatu.
Karena kondisi ibu saat ini.
Aku harus ingat Abi.
Ingat Mas Fahri.
Mereka ingin aku kuat.
Jadi aku harus kuat.
ya makan abi
Makan, Abi.
Karena Abi butuh tenaga.
Kok Papa suapin lagi sih?
Kan.
aku masih mau makan
Sedih.
Karena Tante Dewi lagi nggak ada di sini.
Kayak bapak sama anak aja ya, suap-suapan segala.
Enak aja kamu sama-samain.
Bu, ini jus mangganya.
Semua juga tahu kok.
Kalau Abi itu anaknya Mas Bayu.
Dan aku juga gak bakal sudi kalau suamiku sendiri punya anak dari selingkuhan.
Aku berangkat deh.
Biar Odi yang ngantar anak ke sekolah.
Jangan-jangan Oding belum balik dari semalam nyari Dewi.
Bagaimana Dewi bisa menghidupi aku nanti?
Dia mau kerja apa?
Apa ada yang sakit?
Keadaan kita sekarang seperti ini.
Dewi seolah bisa baca pikiranku.
Mama tenang aja.
Dewi pasti pikirin yang lebih baik daripada ini.
Biar Dewi bisa tetap jaga mama.
Dewi kerja yang dari rumah.
Dewi bisa dagang dari rumah.
Jual makanan atau apa.
Jadi Dewi bisa tetap jaga mama di rumah.
Yang pasti Dewi gak akan tinggalin mama kok.
Dewi ternyata gak pernah menyerah sama keadaan.
Apa pun halangan yang dia hadapi.
Dia selalu cari jalan keluar.
Walaupun kondisi dia yang sangat pas-pasan begini.
Ya, Bu.

Lama banget sih kamu.
Bisa kerja nggak?
Mau dipecat kamu?
Ya jangan dah, Bu.
Kali saya dipecat ntar si Neneng bini saya makan apa, Bu?
Ya udah sana anterin anak-anak sekolah.
Abi udah bisa kok. Makasih ya, Om. Gak apa-apa.
Biar Om pasangin ya.
Papa nggak berangkat?
Ya, sebentar lagi, sayang.
Kang Oding.
Kamu dari subuh saya teleponin gak diangkat-angkat.
Iya, Pak, soalnya Oding ketiduran, Pak.
Terus gimana? Kamu udah ketemu sama Mama sama Dewi belum?
Belum juga, Pak.
Aduh, udah ke mana-mana udah cari, Pak.
Ya pokoknya Bang Oding tetap kabarin saya ya.
Berangkat dulu, Pak ya.
Pasti mama capek kan?
Mama mau minum? Dia kecapean kerja.
Mama istirahat aja ya.
Kenapa maksudnya dikasih ke Dewi?
Buat modal usaha.
Dewi gak bisa terima ini.
Ini kan cincin mama.
Biar jadi modal usaha.
Ingat waktu kita.
Banyak, Wi.
Kita harus selamatin Abi.
Kita harus jauhkan Abi.
Dari pengaruh Reva.
Terima kasih ya, Ma.
Dewi akan jalankan amanat dari mamah ini dengan sebaik-baiknya.
Mama doain aja biar.
Semua yang Dewi lakukan itu lancar.
Aku
jangan lupa subscribe channel ini